Mak Lampir tidak akan berani datang ke sini.
Tapi aku harus bertemu dengan Sembara.
Walaupun hanya sebentar.
Biar dia tenang.
Biar dia tidak cemas memikirkanku yang pergi begitu saja.
Baiklah kalau begitu.
Aku akan mengirimkan pasukan.
Untuk menemani kamu menemui Sembara dan Ba'asir.
Terima kasih, Wak.
Aku bukan musuhmu.
Aku ini sahabatmu.
Makanan kesukaan Jiliteng ini apa?
Saya juga tidak tahu.
Setiap kali dikasih makan.
Dia selalu berusaha menggigit.
Ya sudah Ki kalau begitu.
Sekarang saya mau mencoba untuk ngasih makan Ciliteng.
Aku sahabat barumu.
Nanti kita bermain bersama.
Sakit sekali, Mbak.
Aku tidak tahan.
Luka sedikit saja kamu sudah menangis.
Aku tidak tahan, Mak.
Aku belum mau mati, Pak.
Sembuhkan aku, Pak.
Aku sembuh, Mak.
Aku sudah tidak sakit lagi.
Terima kasih, Mak.
Aku punya banyak urusan.
Jangan pernah bikin aku tambah pusing.
Ma, tunggu, Ma.
Kurang ajar Wak Bayau dasar kali.
Aku ditipunya mentah-mentah.
Farida harus kita rebut dari tangan Wabayau, Mak.
Aku memang akan merebut Farida.
Tapi bukan untuk kamu.
Menangis meratap-ratapi di alam kuburnya.
itu bahagian korea dan luar negara
Aku

nah kemampuan bayan
semoga tumpulan biasa and maksimal
Sembara dan Basir.
tidak si rohani
Farida, jiwamu terancam.
Mak Lampir tidak akan puas sebelum membunuh kamu.
Di sini kamu akan aman.
Karena Mak Lampir tidak akan berani datang ke sini.
Tapi aku harus bertemu dengan Sembara.
Walaupun hanya sebentar.
Biar dia tenang.
Biar dia tidak cemas memikirkanku yang pergi begitu saja.
Baiklah kalau begitu.
Aku akan mengirimkan pasukan untuk menemani kamu menemui Sembara dan Ba'asir.
Terima kasih, Wak.
Akhirnya kamu keluar juga dari istana atas angin.
Pasti kamu ingin ketemu dengan Sembara dan si gendut bodoh itu.
Namanya Basir, Ma.
Aku tidak tanya kamu.
Dia bisa mengecoh aku.
Aku pun bisa mengecoh dia.
Ah, hop.

Sekarang aku akan

Bagaimana perkembangan?
Yang liar dan ganas.
Besok aku ingin berburu.
Suruh dia bawa Jeliteng.
Makan yang banyak.
Aku senang kalau kamu tangkas dan kuat.
Nih, makan lagi.
Senang sekali aku punya sahabat denganmu.
Sembara dan Basir ada di sini.
Kamu makan yang banyak ya.
Aku ke sana dulu.
Tadi ada teman saya di sana.
Sekarang kok tidak ada ya?
Mana gak ada teman kamu?
Hanya melihat suatu benda.
Yang berwujud nyata.
Padahal itu hanya bayangan belaka.
Hal itu bisa saja disebabkan.
Karena kita terlalu rindu.
Sehingga mempengaruhi pikiran dan hati.
Sekarang jalankan tugas kamu.
Besok Gusti Sultan akan berburu.
Kamu suruh bawa Cijeliteng.
Mari, Ki.
Yang namanya aku itu ada dua.
Aku lahir dan aku batin.
Aku lahir tercipta dari tanah.
Dan aku batin tercipta dari unsur suci.
Yang berasal dari Allah Subhanahu wa taala.
Aku lahir disebut juga raga ini.
Hidup dan sehat dari makanan yang berasal dari tanah.
Sedangkan aku batin.
Disebut juga ruhiyah.
Hidup dan sehat dari makanan yang bersumber dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Makanan itu berupa sholat, zakat,
Pikir.
Dan seluruh amal soleh lainnya.

Zikir dan sholat itu jurus macam apa sih?
Aku sering mendengar perkataan itu.
Tapi aku tidak pernah berhadapan.
Dengan jurus itu.
Itu adalah jurus paling sakti.
Di alam semesta ini.
Kalau kamu penasaran.
Kamu harus mempelajarinya.
Aku jadi penasaran.
Semua manusia bahkan wajib mempelajarinya.
Aku jadi semakin penasaran.
aku jadi semakin penasaran
Siap.
Apa yang jasmaninya kurang diberi makan.
Maka raganya akan kurus.
Kalau kita kurang sholat.
Kurang amal ibadah.
Maka akan lemah pula imannya.
Dan pada akhirnya.
Orang seperti itu akan mengidap penyakit lupa.
Obat ini obat mujarab.
Bisa mengobati segala macam penyakit.
Play.